Kementerian Perdagangan kembali memusnahkan berbagai macam pakaian bekas senilai 10 miliar rupiah yang diamankan dari sebuah gudang di kawasan Balong Bendo, Sidoarjo, Jawa Timur.
Lebih dari 800 koli pakaian bekas ini datang secara ilegal melalui jalur-jalur pelabuhan tikus dari Korea.
Menteri Perdagangan Zulkifli Hasan kembali mengingatkan bahwa impor barang bekas dilarang, kecuali yang telah diatur oleh pemerintah seperti pesawat atau kapal laut.
Tujuan pemusnahan untuk melindungi konsumen dari ancaman kesehatan dan industri dalam negeri.
Impor pakaian bekas bukan hanya menyalahi aturan impor, tapi juga masuk secara ilegal melalui pelabuhan-pelabuhan tikus yang ada di Indonesia.
Untuk kedua kalinya menindaklanjuti arahan Bapak Presiden.
Agar ilegal.
Dagang bekas itu boleh.
Tapi agar teman-teman tahu, yang tidak boleh itu impor barang bekas, tidak boleh. Ya.
Impor barang bekas, apakah baju, sepeda, motor, alat-alat dapur, apa saja.
Besi, kecuali yang diatur.
Jadi barang bekas tidak boleh diimpor kecuali yang diatur.
Mediator itu apa?
Misalnya kapal, pesawat terbang, nah itu diatur bisa.
Itu satu ya, jadi impor itu nggak.
Bukan dagang barang bekas ke kita, bukan.
Nah, yang kedua, api ini bukan hanya impor barang bekas, sudah barang bekas datangnya ilegal.
Katanya ini nggak sah.
Melalui pelabuhan-pelabuhan tikus, melalui jalur-jalur yang tidak resmi, nggak bayar pajak, nggak resmi maksudnya.
Itu ini harus kita musnahkan.
Penyitaan pakaian bekas ini adalah hasil program pengawasan kementerian di wilayah Jawa Timur.
Yang mencurigai adanya aktivitas bongkar muat barang di kawasan pergudangan tersebut.